Ya, tanggal 24 Januari yang lalu, Presiden Joko Widodo mencanangkan sensus penduduk 2020.
Presiden meminta seluruh pihak untuk mendukung pelaksanaan sensus penduduk 2020.
Dan berikut pesan Presiden Joko Widodo terkait sensus penduduk 2020 yang akan dimulai dilakukan pada hari ini 15 Februari 2020.
Data hasil sensus penduduk ini sangat penting.
Informasi yang kita isi akan menentukan kebijakan pembangunan ke depannya.
Sehingga tahu daerah mana yang membutuhkan penambahan fasilitas pendidikan, kesehatan, transportasi, dan semuanya.
Yang pertama, terima kedatangan petugas sensus di rumah Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya.
Berikan informasi sejujurnya.
Karena informasi yang Bapak Ibu berikan akan sangat menentukan kebijakan pembangunan pemerintah ke depannya.
Sensus penduduk 2020 mencatat Indonesia.